Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kami hadirkan salah satu pilihan untuk Anda yang ingin menghabiskan masa libur sekolah.
Ada tempat wisata baru bernama Teras Bintang yang berada di kawasan Ciwidey, Kabupaten Bandung.
Di sana, Anda dapat menikmati pemandangan alam dan berfoto di atas kabut dari ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.

Meter di atas permukaan laut, pelataran.
Yang terbuat dari kayu jati dan berbentuk bintang.
Dengan empat ujung ini menawarkan pemandangan alam sekitar. Dari sini Anda akan menikmati pemandangan dari Situ.
jadi pertama kali juga kesini jadi penasaran
Wah, luar biasa, luar biasa. Ini patut diacungi jempol.
Iya, saya berliburan.
Dengan keluarga saya dari Medan.
Rencananya di teras bintang ini pengelola juga akan memasang beberapa teleskop.
Sehingga wisata Teras Bintang ini dapat menjadi salah satu wisata edukasi untuk pengunjung.
Untuk teleskop, nanti setiap pengunjung bisa pakai teleskop khususnya malam.
Jadi teman-teman yang datang bayar tiket bisa masuk, bisa lihat benda-benda langit.
Ada 8 teleskop untuk bisa dicek, bisa dilihat.
Semua pengunjung. Banyak terlihat tuh yang paling besar ya Jupiter, yang terlihat di teras bintang Jupiter, Venus, seperti itu. Dan Milky Way udah pasti.
Untuk mengunjungi tempat ini, Anda perlu membayar tiket masuk senilai Rp20.000.
Jika Anda dari luar kota, tidak perlu khawatir karena Teras Bintang berada di kawasan objek wisata Glamping Lakeside.
Di sini Anda dapat menginap di tenda mewah dengan konsep glamorous camping.
Chandra Febriana.
Kabupaten Bandung.